Pemerintah akan melakukan penguncian wilayah atau lockdown.
Kalau saya lihat jam sekarang menunjukkan pukul 12.33.
Ronnie, now you try by yourself to make it.
Siapa yang berkenan dia harus mendapatkan vaksin.
Nah, adanya bencana ini apa ya, terutama bencana hidrometeorologi baik basah dan kering.
Kemudian di saat yang sama PAN sepertinya hidup mati Mas Erick Thohir.
Untuk satu set sofa cukli dibanderol dengan harga 10 sampai 15 juta rupiah tergantung kerumitannya.
Jadi yang melewati kendaraan situ ada yang punya SIM, ada yang tidak punya SIM.
Eh, lu SMP berarti di mana nih? SMP SMA itu sama sekolahnya?
Nyaman sih, soalnya ini masih belum rame ya, jadi masih sepi, masih lancar, alhamdulillah.
Ibaratnya Petrus tuh UPH nya SMA di Kalbar lah ya.
Bisa RW, tergantung wilayahnya.
Nah, itu kan juga dilakukan dan saya yakin itu juga ya sama.
Saya nggak tahu, saya sudah minta waktu beliau.
Saat kejadian, konvoi rombongan melaju dari daerah Kalibaru mengiringi ambulans pembawa jenazah.
Saya habis latihan, ya udah kalau pagi dia colongan biarin aja.
Itu sebetulnya yang harus dipahamin sama teman-teman ya.
Enggak. Nggak berharap. Kita santai kok. Jadi aku percaya semua lagu tuh punya ininya ya, punya kekuatannya masing-masing, punya nyawanya masing-masing. Nyawa.
Nah, jadi setahu gue itu dia yang bagus gitu kan.
Gue juga lupa juga ya, karena nawarinnya nggak ke gue langsung.
Ada Andre Kayana, ada Febri Utomo.
I think so, yang sedikit tua terus.
Kelihatan banget sih dari pas PYBC itu.
Namun realisasinya tidak bisa persis sama 10 juta.
Banyak pelatih-pelatih suka kumpul kan.
Mungkin karena kita orang Jawa. Iya, kita.
Gue melihatnya juga jadi ada semangatnya yang beda gitu dari Pasifik.
Besarannya tetap seperti ketentuan.
Kini, kota Pontianak tumbuh menjadi kota modern.
Termasuk juga kemungkinan juga ada sedikit juga pilkada.
Makanya pasir kita sempat ditambang, kita ambil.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
Bisa jadi dia anak kembar sekalipun sama-sama ada musibah dalam keluarga, bisa-bisa responnya berbeda.
Tempat saya saat ini berada di Makobrimob.
Mereka menolak dan melarang penggunaan teknologi.
Dengan baik memanage kewajiban setiap pemainnya gitu.
Nanti tentu menjadi bagian dari diskusi kami.
Artinya bisakah dengan logika yang kemudian digunakan sebelumnya, yang kemudian dipatahkan oleh PN Jaksel,
Untuk melebarkan sayap dan memanfaatkan sumber mata air.
Energi baru terbarukan ini diperoleh.
Proses politik tanggal 14 Februari.
Yang merupakan bibir dari tungku pembakaran.
Nah, pengalaman dari yang kita lakukan itu memang jauh cukup efektif adalah pelaksanaan PPKM mikro atau lockdown lokal.
Saat ini. Jadi bisa bakar lemak langsung.
Dia misalnya dia turunannya jadi bolen peyem misalnya gitu. Nggak.
Kebanggaan bumi Parahyangan juga, Cen.
Dan seperti moto kita, kelezatannya selalu terjamin.
Memeluk kembali Piala Thomas dan Uber masih harus tertahan di tahun ini, tapi yang pasti.
Kalau untuk yang Olympic number, saya mau qualified di Olympic.
Lanjut udang buncis. Setelah udang dibersihkan bagian kepala dan buntut, cuci bersih dengan air dan jeruk nipis untuk menghilangkan bau amis.
Kehidupan pengemudi truk kita sangat mirip sekali.
Nasional, kita harus jaga pertumbuhan.
Termasuk golongan pekerja namun sebenarnya bekerja sebagai kontraktor independen.
Karena sentimen negatif dari SVB.
Dan itu masih kelihatan tanggulnya berdiri kokoh seperti itu.
Jadi artinya apa langkah selanjutnya sembari menunggu pemanggilan Komisi 10 terhadap Kemendikbud? Baik.
Pertama, memang zakat itu adalah sebuah kewajiban bagi seorang muslim.
Lu seneng kan main basket kan? Iya. Benar, benar. Jadi.
Pengalaman klinis saya ya, yang paling banyak yaitu masalah.
Jadi ini salah satu bisnis yang unik dan mungkin ke depannya bisa jadi.
Untuk yang satu ini proses mengaduknya tidak cukup sulit.
Pak Mahfud dari sisi konten sebenarnya dan koherensi karakterologis itu sudah cukup memadai.
Di mana pun kalian berada, kali ini kita balik lagi di episode keberapa, bro?